Ingin menonjolkan diri, tapi hatinya jelek.
Hello, emang aku bilang cari cewek buat kamu?
Ini cari cewek tuh buat Boy tahu.
Hah, kenapa juga aku harus ikutin selera kamu?
Kenapa juga aku harus ikutin selera kamu?
Ya jelas, karena aku mamanya.
kalian kurang ajar
Kalian kurang
Oh, jadi ini yang namanya anak geng motor?
Nggak peduli cewek, hajar aja lah.
Lu mau berapa kali sih gue bilangin? Hah?
Lu kenapa lagi sih, Mon?
Udah deh, jangan bawa perasaan di sini.
Aku bukannya bawa-bawa perasaan.
Lo lihat, dia ini cewek.
Hah?
Lo semua anak geng motor.
Gue tantangin kalian balapan di sirkuit.
Dan cukup gue yang lawan lo semua.
Ternyata bener selama ini ya.
Lo ini cuma kaki tangannya si Boy.
Lo rela lakuin ini semua demi Boy.

Yang jelas gue gak suka dengan cara kalian kayak gini.
Ngapain sih lu dengerin dia, Mon?
Udah mending kita habisin aja semuanya.
Ternyata bener ya.
Kalian semua itu bukan anak geng motor sejati.
Karena kalau
Anak geng motor sejati.
Mereka itu cuma mikirin soal motor dan balapan.

Emang kalian berani?
Kalian seharusnya gak takut dong.
Kalau balapan di sirkuit.
Apa kalian cuma berani tawuran di jalan?
Kok diam?
Atau kalian takut ya lawan?

Ternyata pengecut banget ya.
Pikir gue takut?
Gue gak takut.
Tapi ada syaratnya.
Kalau gue yang menang.
Boy harus bakar motor.
Tapi kalau gue yang menang,
Anak-anak serigala harus damai sama Boy.
Dan gak ada lagi yang namanya perang.
Gak ada lagi yang namanya tawuran.
Dan kalau misalkan di antara anak.
Geng motor ada masalah.
Harus diselesaikan di sini.
Mau ke rumah sakit?
Yaudah kalau gitu gue anterin kalian pulang ya.
Eh, enggak usah, Boy.
Kalau Reva biar gue anterin.
Bagaimanapun juga kan kalian cewek.
Masa pulang sendiri?
Yaelah Boy, yang mereka cari itu lo, bukan kita.
Udah, sekarang mending lo balik.
Tenang aja, Raya kuat kok.
Pa, zaman sekarang.
Susah cari cewek yang baik dan benar.
Mama itu jadi khawatir sekali sama si Boy.
Kayaknya mulai sekarang.
Mama udah harus perhatian.
Loh, emangnya apa yang salah dengan Reva?
Dia itu cewek yang apa adanya.
Daripada cewek yang suka.
Ingin menonjolkan diri.
Emang aku bilang cari cewek buat kamu?
Ini cari cewek tuh buat Boy tahu.
Kenapa juga aku harus ikutin selera kamu?
Kenapa juga aku harus ikutin selera kamu?
Ya jelas, karena aku mamanya.
Kamu udah anterin Reva?
Udah dong, Pa.
Perasaan tadi kamu waktu pergi nggak kenapa-napa.
Kok sekarang jadi memar begini?
Aduh, aduh, aduh, aduh, Boy.
Aduh, sakit ya. Aduh, aduh, aduh, Boy.
Kamu harus hati-hati dong dengan wajah ganteng kamu ini.
Jangan sampai rusak.
Pasti ini gara-gara cewek tomboy itu ya?
Udah, mendingan kamu gak usah deket deket sama dia.
Kok Reva yang disalahin sih, mah?
Mama tahu pasti kronologis ceritanya kayak gini.
Reva itu digodain sama orang.
Gara gara dia itu suka pulang malam.
Terus Boy ngebelain.
Jadi deh berantem.
Ya kan, Nak?
Emang kamu gak suka keluar malam-malam?
Ya jelas beda tahu.
Pah, mama itu kan bisnis.
Mama itu bukan deketin cowok.
Atau nyamperin rumahnya cowok.
Ma, bukan kayak gitu, Ma.
Justru kalau Reva nggak nolongin Boy dari incaran geng motor.
Mungkin Boy sekarang udah masuk rumah sakit.
Nah, Reva tuh gak tahu apa-apa, Ma.
Dia juga ternyata pemberani.
Bahkan dia lindungin Boy.
Tunggu, Mama tanya dulu.
Ma, Boy kan gak pernah bohong, Ma.
Mama itu percaya sama kamu.
Tapi mama gak suka sama Reva.
Tenang aja, Boy.
Papa dukung kamu sama Reva.
Ya udah, Pa, kalau gitu Boy tidur ya.
Apa hubungannya Boy dengan geng motor ya?
Wah, rese banget tuh.
Nggak tahu ini daerah kita apa nih?
Lu semua cepat kejar mereka.
Dan bawa ke sini.
boleh gue coba bantu
gawat banget ya
bantu orang dulu
ke base camp
jangan banget gerak
Gebukin siapa tuh?
Kita bantuin gak?
Tapi kok mukanya
Gak ada yang gue kenal ya?
Kayaknya anak baru deh.
Ngerekrut anak baru.
Kalau ketahuan sekolah.
Kita bisa dikeluarin, Kal.
Mudah-mudahan gak ada yang lihat.
Bensin dulu deh. Ya udahlah. Ayo kita anterin. Boleh, boleh. Yuk. Nggak apa-apa.